Polisi mengamankan 7 warga pasca terjadinya kerusuhan yang dilakukan ratusan warga di kota Tanjung Balai, Sumatera Utara karena menjarah.
Ketujuh remaja tersebut menjalani pemeriksaan lebih lanjut di Mapolres Tanjung Balai.
Tujuh remaja warga kota Tanjung Balai, Sumatera Utara ini terpaksa harus berurusan dengan polisi.
Mereka diamankan polisi karena menjarah saat terjadinya kerusuhan yang dilakukan ratusan warga pada Sabtu dini hari tadi.
Polisi juga turut mengamankan sejumlah barang bukti hasil jarahan berupa tabung gas, velg mobil, dan DVD.
Kapolres Tanjung Balai AKBP Ayep Wahyu Gunawan mengatakan kerusuhan bermula dari adanya konflik warga tentang persoalan suara azan di masjid yang menyulut emosi warga.
Untuk menghindari bentrokan lanjutan, ratusan personel kepolisian bersama BRIMOB dan TNI bersiaga di sejumlah titik.
Sebelumnya ratusan orang mengamuk di
Tanjung Balai, Sumatera Utara, sebuah rumah ibadah dan 5 mobil yang terparkir di halamannya hangus terbakar dalam amuk massa ini.
Petugas kepolisian Polres Tanjung Balai bersama Satuan Brimob serta TNI Angkatan Laut langsung diturunkan untuk mengamankan situasi.
Kita sudah terhubung via telepon dengan jurnalis Transmedia Syariful Gandhi.
Gandhi, selamat pagi. Bagaimana kondisi di Tanjung Balai?
Saat ini? Selamat siang, Ria. Kondisi Kota Tanjung Balai saat ini sudah dalam keadaan kondusif dan masyarakat sudah melakukan aktivitas seperti biasa.
Namun kondisi pertokoan tidak semuanya buka.
Pertokoan di kota ini hampir sebagian besar tutup, sehingga membuat para pekerja toko menganggur seharian.
Selain itu juga warga memiliki animo tinggi.

Kita mengatakan bahwa ada konflik agama seperti itu mungkin terpicu.
Karena kemarahan.
Sumatera Utara sendiri sudah lama sekali kita tidak.
Mendengar ada kasus seperti yang terjadi semalam.
Dapatkah Anda ceritakan apa yang sebenarnya terjadi di sana?
Awalnya kejadiannya itu sebenarnya persoalan ajan gitu.
Persoalan ajan yang di depannya, pas di depan masjid.
Ada seorang warga etnis Tionghoa memprotes dengan suara azan itu.
Jadi bahasa etnis Tionghoa itu tidak dapat diterima oleh jamaah masjid. Baik.
Sehingga menimbulkan emosi jemaah masjid. Baik.
Gandhi, protes ini dilakukan apakah secara verbal langsung seperti itu atau melalui cara yang lain?
Emosi massa langsung berlangsung secara verbal.
Mereka langsung spontanitas.
Dan melakukan dan mengamuk gitu, Mas.
Mengamuk secara beringas.
Lantas dari hasil kemudian warga tersulut emosinya.
Dari karena tadi ada satu oknum yang komplain ataupun tidak menerima dengan suara azan masjid tersebut.
Bagaimana dengan korban jiwa sejauh ini?
Adakah korban luka ataupun juga mungkin yang saat ini sudah dirawat di rumah sakit seperti itu, Gandhi?
Sampai saat ini.
Tidak ditemukan korban jiwa.
Karena warga hanya merusak fasilitas ibadah keagamaan saudara kita.
Berarti tidak ada korban jiwa.
Dan kemudian bagaimana dengan 7 remaja warga Kota Tanjung Balai lainnya yang juga ditahan karena melakukan penjarahan?
Apa saja sebenarnya yang mereka jarah pada saat itu?
Apakah ini memang terpicu karena juga

Saudara kita juga sesama bangsa Indonesia yang mungkin tidak terima dengan kondisi azan tersebut.
Dan akhirnya atau juga mereka hanya memanfaatkan situasi saja, Gandhi?
Kalau dari hasil kalau.
Dari hasil pemeriksaan sementara pihak kepolisian, mereka itu hanya memanfaatkan.
bukan termotivasi dengan kejadian itu
Bukan termotivasi dengan kejadian itu.
Mobil, satu DVD dan satu buah tabung gas dari dalam salah satu vihara.
Lantas jika memang kemudian hal ini sudah berangsur-angsur aman, apakah komunikasi baik itu antar warga Muslim dan juga sejumlah umat yang berasal dari kalangan Tionghoa sudah berjalan baik lagi di sana sejauh ini menurut pantauan Anda, Gandhi?
menurut pantauan saya sampai saat ini tidak ada permasalahan

Walaupun bertutup, sebagian etnis Tionghoa yang masih berbaur dengan warga kita gitu.
Baik, Syariful Gandhi, terima kasih telah berbagi informasi mengenai apa yang sebenarnya terjadi di Tanjung.

Kita harapkan memang konflik horizontal seperti tidak kembali terjadi.